Sementara itu, tebing setinggi 40 meter di Jalan Raya Seger Alam Puncak Cianjur longsor Senin pagi.
Tidak ada korban jiwa, namun setengah badan jalan terpaksa ditutup.
Hujan deras yang mengguyur sejak Minggu malam membuat tebing setinggi 40 meter dengan panjang 50 meter ini longsor.
Mengingat banyaknya titik longsor di kawasan Puncak, sebelumnya polisi menutup secara total arus kendaraan menuju Puncak.

Karena di antaranya pinggiran seperti pagar dan tentunya kita antisipasi jangan sampai ke bawah karena di bawah itu ada permukiman.